Sambil nanti kita nunggu, kayaknya kita nonton paket berita dulu kali ya.
Kan ini kita sarapannya kue-kue. Kalau saya sih agak-agak kurang, istilahnya kurang nendang gitu ya sarapan.
Aha, maunya sih nasi.
Itu deh orang Indonesia ya. Apalagi untuk Anda penggemar kuliner Betawi.
Pasti sudah tidak asing lagi dengan nasi uduk Kebon Kacang.
Sesuai namanya, ada di kawasan Kebon Kacang, Jakarta Pusat, memang terkenal dengan nasi uduknya yang khas.
Ya, tentu saja di sana ini nasi uduk disajikan dalam bungkusan daun kelapa.
Dan juga disajikan dengan sambal kacang yang menambah nikmatnya nasi gurih ini.
Mau tahu seperti apa nikmatnya? Kita simak informasinya dalam segmen Foodpedia.
Ini kan emang terkenal emang dari dulu aslinya di sini, jadi enak. Terus porsinya kan juga daun pisangnya yang bikin wangi.
Dua hal yang saya suka dari kebun kacang ini, nasi uduk Fanani, saya suka adalah sambal kacangnya.
Sel kacangnya kalau di mix di nasi uduknya tuh kayaknya crunchy-nya dapat banget.
Mungkin karena bumbunya beda aja, sama rasanya mungkin lebih gurih.
Awalnya masyarakat Betawi mengenal nasi uduk sebagai menu sarapan.
Terbuat dari campuran beras yang diaron dengan berbagai bumbu.
Seperti daun salam, daun jeruk, laos, serai, dan santan.
Sebagai menu sarapan, nasi uduk awalnya disajikan secara sederhana dengan lauk bihun goreng.
Windoro Adi, wartawan yang juga penulis buku tentang Batavia dan budaya Betawi meyakini.
Nasi uduk merupakan produk akulturasi dari budaya yang dibawa saudagar India Gujarat dan Tionghoa.
Nasi uduk yang asli itu hanya nasi.
Nasi gurih dan bihun goreng, lalu sambal.
Jadi nggak ada macam-macam.
Makanya ketika muncul nasi uduk seperti khas Tanah Abang, nasi uduk Kebon Kacang.
Itu sebetulnya sajiannya sudah beda dengan nasi uduk yang orisinal.
Dia untuk makan siang atau bahkan untuk makan malam.
Sehingga makanan penyertanya macam-macam.
Tapi untuk yang orisinal untuk kepentingan sarapan.
Itu hanya dua macam, bihun dan nasi uduk.
Bihun pun ini sudah bagian dari akulturasi melting pot antara India, Gujarat, dan Cina.
Bihun kan dari Cina.
Nasi uduk muncul di kantong-kantong masyarakat Betawi.
Yang merupakan peranakan saudagar Arab dan India.
Karenanya, nasi uduk banyak dikenal di daerah-daerah seperti Tanah Abang dan Gondangdia.
Dugaan bahwa nasi uduk Betawi berasal dari tanah Melayu.
Dianggap Windoro Adi tidak tepat.
Karena terdapat perbedaan pada bumbu antara nasi gurih Melayu.
Yang tersebar di Sumatera dan nasi uduk Betawi.
Malaysia, Sumatera, Malaka, Riau.
Itu memang mengenal nasi gurih, nasi uduk.
Nasi lemak namanya.
Tetapi lihat bumbunya, dia hanya bumbunya hanya pandan.
Jadi santan kelapa dan pandan.
Pandan itu bukan dari India.
Jadi menjadi aneh kalau nasi uduk yang sudah sampai Jakarta dengan bumbu India.
Disamakan dengan nasi lemak dari Malaka, Malaysia.
Kini nasi uduk Betawi tidak hanya disajikan sebagai menu sarapan.
Nasi uduk Betawi juga dengan mudah ditemukan saat makan siang.
Bahkan saat makan malam.
Lauk yang mendampingi nasi berbumbu ini pun semakin beragam.
Yang semakin menggugah selera.
Manggar Fatani, Jakarta.